Rabu siang jenazah anggota Brimob yang meninggal dalam insiden penembakan di lokasi pengeboran minyak di Ngawen, Blora, Jawa Tengah dimakamkan.
Sejumlah polisi Resor Blora berjaga-jaga di sekitar rumah duka Bripka Bambang Tejo di Perumda Blora.
Sesaat setelah disemayamkan di rumah duka, jenazah langsung dibawa ke pemakaman umum desa setempat.
Pemakaman dilakukan secara tertutup.
Polisi melarang awak media meliput prosesi pemakaman.
Dua korban penembakan lainnya, Brigadir Budi Wibowo dan Ahmad Suprianto juga telah dimakamkan di kampung halaman masing-masing.
Polda Jawa Tengah menyatakan tiga polisi yang tewas dalam baku tembak di lokasi penguburan minyak di Blora, Jawa Tengah adalah anggota BRIMOB dari Detasemen Pati.
Diduga motif baku tembak dipicu masalah pribadi.
Kapolda Jawa Tengah Irjen Polisi Condro Kirono membenarkan bahwa 3 orang yang meninggal.
Adalah anggota Subdit 4 Satuan Brimob Pati yang sedang ditugaskan untuk menjaga proyek pengeboran minyak di Blora.
Korban meninggal adalah Brigadir Budi Wibowo, Brigadir Ahmad Suprianto, dan terduga pelaku penembakan Bripka Bambang Tejo.
Ketiganya ditemukan sudah tak bernyawa setelah salah satu karyawan proyek pengeboran mendengar suara tembakan.
Hal itu juga dibenarkan salah satu anggota Brimob lainnya, yaitu Brigadir Slamet.
Senjata yang digunakan adalah senjata laras panjang.
AK-101. Sampai tadi pagi saya sampaikan kepada dari Dirkrimum kepada saya.
Itu adalah dimungkinkan, tapi masih belum pasti di situ, dimungkinkan motif pribadi.
Motif pribadi dari mereka. Ya.
Saya yakin semua punya persoalan pribadi.
Persoalan pribadi sehingga melibatkan rekan yang selama ini bersama-sama dia.
Satu kopi juga atau satu jajan semen itu meningkat.
Yang penting pribadi.
Peristiwa penembakan ini terjadi pada Selasa malam di lokasi pengeboran minyak Sarana Gas.
Trembul, Dukuh Canggah, Ngawen, Blora, Jawa Tengah.
Hingga kini belum diketahui secara pasti penyebab penembakan ini.
Meski ada dugaan karena masalah pribadi.
Diduga Bripka Bambang Tejo menembak kedua rekannya.
Dan kemudian mengakhiri hidupnya dengan cara menembak kepalanya sendiri.